Kasus yang menjerat Rafael Alun Trisambodo, mantan pejabat Ditjen Pajak, terus bergulir bak bola liar.
Dan kita akan awali Soundbite of the Week dengan pernyataan dari mantan Ketua Umum PBNU yang bikin heboh.
Ia menyuruhkan aksi tidak bayar pajak jika Rafael Alun Trisambodo terbukti menyelewengkan dana pajak.
Seruan yang sama juga pernah ia lontarkan saat menjabat Ketua Umum PBNU pada 2012 dan telah disepakati dalam Munas NU.
Kala itu seruan disampaikan Said lantaran PNS Ditjen Pajak Gayus Tambunan terbukti melakukan penyelewengan dan memperkaya diri sendiri. Kita lihat.
Kalau pajak masih diselewengkan, warga NU akan diajak oleh para kiai-kiai, seluruh warga NU tidak usah bayar pajak.
Tapi kalau pajak untuk rakyat, pajak untuk pembangunan, pajak untuk kebaikan, kita dukung.
Agar masyarakat NU.
Taat bayar pajak.
Ya kalau sampai boikot pajak janganlah.
Ketua Majelis Ulama Indonesia Cholil Nafis juga meminta masyarakat tetap membayar pajak meski kasusnya terus berjalan.
Karena tindakan menolak bayar pajak ya sama saja membangkang terhadap negara, iya kan?
Tapi ibarat membuka kotak Pandora, kasus ini akhirnya mengungkap kelakuan minus sejumlah pejabat.
Terakhir soal Kepala Bea Cukai Daerah Istimewa Yogyakarta yang doyan flexing di media sosial alias.
Apa namanya, pamer harta gitu ya.
Bahkan Presiden Joko Widodo sampai kebakaran jenggot.
Jangan pamer kekuasaan, jangan pamer kekayaan, apalagi sampai dipajang.
Pajang di IG, di media sosial itu sebuah, kalau aparat birokrasi ya sangat, sangat tidak pantas. Tapi setelah urusan pamer-pamer harta pejabat ini diungkap oleh netizen, sepertinya banyak yang langsung tiarap nih ya. Kalau nggak hapus postingan, akunnya digembok. Tapi tenang, netizen plus 62 ini punya banyak cara buat cari tahu kelakuan pejabat-pejabat nakal. Jadi hati-hati ya. Nah, sekarang ada satu lagi nih kasus yang nggak kalah.
Penundaan pemilu hingga Juli 2025 mendatang.
Komisi Pemilihan Umum KPU mengaku akan melakukan banding.
Sementara pemerintah melalui Menko Polhukam menilai putusan PN Jakarta Pusat melanggar Undang-Undang Dasar.
Dan kami menyatakan nanti kalau sudah kita terima salinan putusannya, kita akan mengajukan upaya hukum berikutnya, yaitu banding ke pengadilan tinggi.